Setelah bumbu merata, T-bone lalu dimasukkan ke dalam plastik yang divakum untuk dimasukkan ke chiller selama 14 hari agar daging empuk.
Penasaran kalau background dari keluarga lu sendiri itu gimana sih?
Tentang arah koalisi itu membuat adem, menenangkan masyarakat.
Berapa itu murah-murah banget, 70.000 udah salah itu.
Dan kalau ini ada di beberapa provinsi yang barangkali memerlukan pemeriksaan laboratorium yang lebih mendalam.
Untuk menjaga bahwa data-data intelijen dan segala macam ya itu hanya milik presiden.
Langka yang justru menurut saya pemerintah harus lebih aware gitu ya terhadap peristiwa kebudayaan seperti pasar kue subuh.
Drillsnya itu kita adaptasi dengan cara bermain.
Kenapa banyak gimmicknya daripada gagasannya?
Kalau dari PKS sebagai pengusung.
Tadi pada jam 18.30 yang meninggal 62 orang itu udah dibawa oleh keluarganya masing-masing.
Kalau di Indonesia itu pasti kejadiannya kalau penggunaan sepeda motor ini banyak yang dilakukan oversize ya.
Tidak sama dengan teman-teman.
Yang total puas terhadap kinerja demokrasi di era Presiden Jokowi ada 71,9%.
Ya, sama-sama, makasih loh udah diundang.
Pasti gunakan intelijen tanpa pelanggaran.
Cuman senang timnya menang. Cuman kalau pribadi dari aku belum terlalu kontribusi waktu tahun pertama. Tahun kedua menang.
Soalnya kayaknya lu tangan lagi panas, tiba-tiba berhenti begini, gatel juga ya.
Sore ini kita membahasnya dengan koordinator penasehat Timnas Amin, ada Hermawi Taslim.
Di usianya yang belum genap 17 tahun,
Tapi apa yang membuat Ibu kemudian lagi?
Menurutnya, bila makin dewasa, alat kelamin akan mengalami perubahan.
Kita coba. Bisa dilihat ya, isinya melimpah.
Ya, di eranya Pak Jokowi gitu ya.
Maka bisa dikomunikasikan dengan pusat pusat laboratorium yang lengkap.
Pak Prabowo sentimen negatif tertinggi, Gibran tertinggi. Mas Bimo. Nah, ini.
6 tahun. Kurang lebih 6 tahun ya.
Yang kedua, kita belum tahu.
NBL ya udah tua nih kasih aja. Dapat mobil.
Sebenarnya punya peluang yang sama.
Gak apa-apa pensiun sana lah, gak apa-apa lah, syukuri aja ya.